Sering lihat kamu kalau ngerawat Antoni tampangnya.
Rasa itu. Kamu udah bosan kan?
Ken, nggak usah sampai harus nyelakain kayak gini kan? Enggak, semua itu nggak bener, Eyang. Candy tuh sayang sama Antoni, nggak mungkin.
Berbuat kayak gitu. Lalu apa maksud
Obat tidur itu. Candy sama sekali nggak tahu, Eyang. Bener, Candy.
Antoni, kenapa kamu harus panggil-panggil dia terus sih?
Kamu tahu nggak? Dia tuh mau mencelakakan kamu.
Kenapa Eyang langsung ngusir dia? Dia itu nggak salah, Eyang.
Mungkin dia salah ngambil obat.
Dan aku yakin ini pasti ada yang fitnah.
Antoni, sejak kapan kamu berani teriak-teriak begitu sama Eyang?
Eyang ini cuma mau menyelamatin kamu.
Nyelamatin aku dengan mengusir Candy.
Apa Eyang lupa? Kalau nggak ada Candy, aku nggak akan ada di sini, Eyang.
Ken, kepala aku kumat lagi, Ken.
Kamu ngapain sih ngejar aku?
Aku nggak mau pulang, aku mau ikut kamu.
Kalau kamu nggak ngizinin, aku akan ikutin kamu terus.
Ken, kamu jangan nangis. Kenapa aku nggak boleh ikut kamu?
Apa benar kata Lisa kamu udah bosan sama aku?
Enggak, Antoni, aku tuh gak pernah bosan sama kamu.
Tapi kamu dengar sendiri kan apa yang dibilang Eyang sama Lisa kalau aku tuh udah mau nyelakain kamu.
Udah aku bilang berapa kali, Ken. Aku nggak percaya sama siapa pun. Aku cuma percaya sama kamu.
Dan aku tahu, kamu tuh nggak bosen kan sama aku.
Dan gak mungkin kamu ngelakuin hal bodoh seperti itu. Iya kan? Ini semua nggak bener, Ken.
Kamu mau pergi ke mana sekarang? Aku akan ikut kamu. Kalau kamu menolak berarti kamu bosan sama aku.
Jerit tangis canda tawa.
Tumben pulang siang-siang? Apa kabar Anthony?
Ada apa, Ken?
Loh, loh, loh. Kok ditanya malah pergi sih? Candy kenapa?
Begini Tante, tadi ada kejadian gak enak di rumah saya.
Tadi si Candy dituduh yang enggak-enggak. Makanya itu dia pergi, Tante.
Tante, boleh nggak aku tinggal di sini untuk sementara? Soalnya kalau Candy pergi, aku harus ikut pergi.
Makasih ya, Tante.
Menyisakan luka.
Maaf ya, bukan mawar Kenny yang manis.
Tapi aku janji suatu saat nanti.
Aku akan kasih kamu satu pot mawar candy yang manis.
Buat taruh di rumah kamu.
Kamu jangan sedih lagi ya.
Maafin juga.
Sayang.
Kalau aku lihat-lihat, Eyang tuh nggak bisa ngeliat dari hati.
Dia gak bisa ngeliat ketulusan hati kamu, Ken.
Kamu jangan tinggalin aku ya.
Kamu kan juga tahu, satu-satunya orang yang aku percaya cuma kamu.
Apa jadinya aku kalau kamu tinggalin?
Selamat siang, Nyonya Ria.
Masih ingat dengan saya?
Iya, siapa yang gak kenal dong.
Bank kesayangan saya. Kenapa Deyanti? Ada apa?
Saya ingin memberitahu kalau saldo cucu Anda tinggal 50.000.
Aduh, kasihan sekali. Tinggal 50 ribu.
Kalau gitu Dek Yanti seperti biasa, ditambahkan aja ke rekeningnya ya dari rekening saya.
Makasih ya.
Berarti benar ya Alva ada di Kalimantan. Beli apa saja dia di situ?
Tapi kalau begitu, kenapa sih tindak tanduk Antoni mirip sekali sama Alva ya?
Halo. Halo, Bel, sayang. Hoe gaat het? Sayang, ada apa? Gini, Alva udah sampai?
Kamu jadi khawatiran banget.
Alfa itu kan sudah besar.
Ngapain dicari-cari terus?
Jadi sudah sampai.
Atau belum, sayang?
Ya belum, Ria.
Mungkin dia mampir di teman-temannya.
Iya, tapi kan dia udah cukup lama.
Dia belum telepon-telepon juga.
Saya tentu aja jadi khawatir.
Mana itu di bank bilang katanya.
Dia punya account sudah.
Kalau nggak salah dia bilang gitu.
Aduh, kasihan dong dia.
Ya kalau gitu kamu teleponlah.
Oke kalau gitu.
Antoni kan sudah ada.
Iya, dia di rumah sekarang.
Kamu terlalu banyak memikirkan Alva.
Sehingga omongan kamu jadi ngelantur.
Ah, udahlah, udahlah.
Aku ini banyak sekali kerjaan.
Oke, sampai ketemu ya.
Nggak percaya.
Aneh juga ya, Yang.
Padahal si Alva tuh cuma SMS aja.
Iya. Iya. Padahal kalau uang udah diambil,
Aku telepon juga udah nggak diangkat.
Si Alva itu belum.
Sampai juga di tempat Eyang Willy.
Kan sekarang banyak penipuan pakai HP tuh, Eyang.
Nah, terus HP itu tuh.
Diambil sama orang yang ngambil HP itu.
Terus orang itu minta uang.
Sama orang-orang terdekat yang ada di situ, Eyang.
Alva diperes tuh, Eyang.
Aduh, gawat dong.
Kamu telepon terus deh ke dia.
Bukan, bukan masalah uangnya.
Diangkat sih ya.
Kalau enggak, saya laporin kamu ke polisi.
Kamu tahu nggak saya ini siapa?
Saya dari keluarga Ardian.
Kamu jangan main-main ya.
Duh, malah dimatiin.
Ya, ya itu mungkin Alva.
Eyang, Eyang.
Mungkin dia lagi repot.
Atau HP-nya kepencet, Eyang.
Iya bener ya.